Tiba-tiba ada petir ya?
Wah, cuaca buruk.
Sepertinya itu bukan petir biasa.
Aku harus menangkapnya.
Anang, Neng, kalian tunggu di sini.
Ayo cepet nanti teh runtuh lagi.
Prabu. Sudah bunyi, Prabu.
Istana ini akan hancur.
Tapi di mana Uwa dan Kicuraling?
Tapi yang terpenting sekarang.
Aku harus menyelamatkan diri.
Kita sudah kembali ke alam manusia.
Jadi tadi itu kita di alam mana?
Tadi kita di alam siluman, Ma.
Ke alam goib ya, A?
Apa kalian baik-baik saja?
Tidak apa-apa, Raden.
Tapi kita tidak berhasil.
Untuk menyelamatkan uakku dan Kicuraling.
Maaf, Rai Surawisesa.
Belum sempat kita menolong.
Istana itu sudah meledak.
Atau mungkin Waku dan Kicuraling.
Maling. Wah.
Raden.
Tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Raden.
Kamu selalu saja membuat aku celaka.
Kau apakan.
Tadi Uwa tertimpa.
Malah menimpa uak keponakanku.
Maaf, Raden.
Saya tadi tidak sengaja.
Saya teh tidak sengaja.
Yang terpenting adalah semuanya selamat.
Raden telah membantuku.
raden telah membantuku
Aku yang menyelamatkanmu, Wak.
Tentu saja keponakanku.
Wah, sangat berterima kasih banyak.
Kepada keponakan tercintaku.
Terima kasih keponakanku.
Terima kasih banyak.
Apa yang akan direncanakan selanjutnya?
Oleh Paman Amuk Marugul dan juga Rai Surawisesa.
Mau mencari adikku tercinta Rai.
Manik.
Ibunda keponakanku.
Aku juga mempunyai tugas.
Untuk mencari kujang kembar.
Tolong lindungilah mereka di mana pun mereka berada.
Segera pertemukan mereka dengan Bunda Kentring Manik.
Tempat ini indah ya, A.
Sungainya kelihatan biru.
Tempat ini akan terus indah kalau terus dirawat.
Ya kan, Raden?
Bumi bisa menjadi sahabat kita.
Kalau kita memang berbuat baik.
Maka bumi akan menghasilkan.
Yang sangat luar biasa untuk kita.
Jika kita merusak bumi.
Maka bumi itu bisa membuat bencana kepada kita semua.
Ternyata bencana-bencana alam itu.
Ulah manusia ya.
Selalu serakah demi kepentingannya sendiri.
Maka bumi akan marah.
Tiba-tiba ada petir ya?
Wah, cuaca buruk.
Sepertinya itu bukan petir biasa.
Aku harus menangkapnya.
Anang, Neng, kalian tunggu di sini.
Rupanya mereka sudah mengenaliku.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi dengan rakyat?
Kenapa mereka menjadi sangat takut terhadap
Aku tidak menyangka.
Kita bertemu lagi di tempat ini.
Ada apa dengan wajahmu, Siliwangi?
Kenapa kau terlihat murung sekali?
Aku rasa aku tahu.
Apakah karena rakyat takut kepadamu?
Itu adalah hal yang pantas, Siliwangi.
Karena kau adalah pembunuh.
Namamu akan tercatat.
Di sepanjang sejarah tanah Pasundan.
Yang keji dan lalim.
Apakah aku harus diam?
Aku hanya mengatakan yang sesungguhnya.
Kau telah membunuh rakyatmu.
Yang tidak berdosa, Siliwangi.
Sungguh malang nasib rakyat.
Dipimpin oleh seorang pendosa.
Kejam dan lalim.
Kau sungguh tidak pantas.
Kau adalah seorang pengkhianat.

tapi akan bertambah
jika kau terbicara tentang usaha